Duh, berat banget nih.
Gue harus dapetin jawaban untuk ujian besok.
Tapi gimana caranya?
Terus kalau gue sampai ketahuan, gue pasti dikeluarin dari sekolah.
Gue tetap nggak rela kalau Glenn sama Laura.
Wah, lo tuh bener-bener gila ya, Glenn.
Udah gak apa-apa.
Lihat nih tuh tadi gue tepok-tepok.
Itu kan semua buat buktiin cinta gue.
Ya nggak, Laura?
Aku harus lihat dari Lucky dulu.
Gini, gue tuh mau menang kompetisi dari saingan gue untuk ngedapetin cewek tajir.
Pokoknya lo atur aja lo harus apa, lo mesti apa.
yang penting lu datang ke sekolah gue sekarang
eh tolong cukur
eh tolong cukur
Tukang cukur.
eh tolong cukur
Main apa ya?
Mau cari siapa ya, Mbak?
Lukinya ada, Pak.
Emangnya Mbak siapanya Lucky ya?
Oh, saya pikir siapa.
oh ini dia
Iya kakak, sabar ya. Aduh, mana orangnya?
Saya tahu. Dia ini lagi ngidam.
Pak. Iya. Terus? Terus.
Saya boleh nggak?
Enggak, masalahnya kayak gini, Pak. Jadi ngidam.
Kalau nggak kesampean gimana, Pak?
Kasian bayinya.
Oke, terima kasih, Pak.
Oke, satu sama.
Berarti kalian berdua seri.
Sialan tuh cewek dusun.
Gara-gara dia gue jadi dimarahin Pak Ari.
Gue gak bakal tinggal diam.
Oke, competition hari ini lomba makan.
Oh, tenang aja kalau gitu.
Kalau tentang makan mah gue jagonya.
Baru perut lo yang gede.
Di dalam perut gue nih ada naga.
Tadi siapa yang mesen ya?
Oh my gosh! Ih, ngapain sih ketawa? Lucu.
Aduh, mules.

abis juga di indonesia ter believe is baseball
Gue moncrot habis-habisan.
Aduh, Ra, udah dong ya kompetisinya.
Oke, aku masih belum bisa milih siapa yang aku mau jadi pacar aku.
Tapi masih ada satu uji nyali lagi, oke?
Dan ini yang terakhir.
Siapa takut? Oke, siapa takut?
Oke, uji nyali yang terakhir itu.
Siapa yang bisa dapetin soal-soal buat apa sih namanya tes besok bakal menang.
Kalau ketahuan resikonya gede banget kali.
Ah, gue pasti bisa. Tenang aja.
Gue juga, buat gue tuh kecil semuanya gampang. Buat kamu apa sih yang enggak?
Oke, kalau gitu, aku cuma mau bilang good luck.
Dan see you, pacar aku selanjutnya, terserah yang mana.
Yaudah yuk, kita pulang, Ra.
Gimana caranya ya supaya gue lebih cepat dari Lucky?
Duh.
Gue harus dapetin jawaban untuk.
Gimana caranya?

Gue tetap nggak rela kalau Glenn sama Laura.
Pokoknya gue harus bisa menangin kompetisi ini biar gue bisa dapet Laura.
Waduh.
Belum apa-apa udah babak belur lagi.
Aduh, sakit banget pala gue.
apa yang lu jajak
Angkot lagi.
Itu nggak apa-apa.
Ya.
Jaja, ngapain?
Kalian Lucky sama Glenn kan?
Ngapain malam-malam ke sekolahan?
Saya laporin kepala sekolah kalian.
Ini sama aja tilang, Pak.
Gara-gara lu nih.
Lu juga monyong.
Ini gara-gara lu nih.
Kalian berdua ini.
Berani-beraninya kalian mencuri kunci jawaban ujian.
Akibat dari perbuatan kalian berdua.
Pak, maaf Pak.
Saya benar-benar nggak sengaja, Pak.
Saya tidak peduli.
Seharusnya kalian berdua dikeluarkan dari sekolah ini.
Eh.
Gini.
sekejap sekejap sekejap

pak pak pakai cara